Gue udah semangat, masa lu gak semangat sih?
Gak usah pakai sendiri.
Bener kayak makainya kalau mau make.
Lu tuh juga harus semangat.
Ya, supaya apa?
Ini kebukti lu tuh gak salah.
Emang gue gak salah masalahnya.
Iya, makanya jangan lemes.
Kalau lu nggak semangat.
Tapi Bapak nggak mau dianggap sebagai guru.
Jadi tetap kamu harus.
Hukum berdiri depan kelas.
Sampai jam pelajaran Bapak selesai.
Tugas saya juga ketinggalan di rumah, Pak.
Bilang aja nggak ngerjain.
Udah keluar juga sana.
Beta juga tidak mengerjakan PR.
Beta sekarang juga keluar.
Siapa yang nyuruh kamu keluar?
Beta ini kan tidak mengerjakan PR.
Jadi beta harus dihukum keluar seperti.
Supaya tidak ada kesenjangan di antara.
Warga negara IPS ini, Bapak.
Oh gitu ya?
Ya udah keluar sana.
Kenapa hari ini banyak yang tidak mengerjakan PR ya?
Jawabannya satu, Pak.
Karena mereka berdua lagi bucin sama Riva.

Iya juga ya.
Tapi gak apa-apa sih, Shell.
Pinter juga sih.
Ingat ada tugas lo.
Ra, pulang sekolah nanti kamu ikut aku ya.
Ada hal penting yang pengen aku bicarain.
Aigo, Opa Davin pasti mau bahas masalah tadi.
Kenapa sih kok jadi cemberut gitu?
Enggak kok, cuma lagi agak capek aja sama gak enak badan.
Ngerjain tugas lagi sana.
Kalau ada apa-apa cerita.
Kalian tuh ngapain sih ikut ikutan gue?
Sampai kalian dihukum juga kayak gini.
Kan kalian udah ngerjain PR.
Nona Riva sebagai beta punya calon pacar yang setia.
Beta akan siap menemani nona dalam suka maupun duka.
Eh, mungkin iya lu suka nemenin Riva.
Tapi Ripa berduka ditemenin sama lu.
Ale itu tuh jangan bicara sembarang ya.
Justru beta ini bahkan bisa bikin Nona Riva ini selalu senang dan gembira.
Kalau Ale tidak percaya.
Tanya langsung saja ke Nona Riva.
Kalau setiap sama beta.
Kalau selama ini lu tuh tertekan kan?
Digangguin terus sama si Nadif.
Gue itu seneng sama kalian berdua.
Ya gue kan udah sering bilang sama kalian.
Kalau kalian berdua itu sahabat gue.
Jadi gue seneng banget kalau kita lagi bareng-bareng.
Tapi yang paling gue gak suka dan gue risih banget.
Kalau kalian tuh udah berantem, udah ribut.
Sebetulnya beta ini juga tidak mau ribut.
Tapi Farel ini selalu menindas beta dengan kata-kata yang menyudutkan.
Eh, pakai nyalahin gue lagi.
Udah ah, kalian tuh berisik tau gak sih?
Pusing nih pala gue capek tau gak?
Nona mau beta pesan teh manis buat nona?
Jangan teh manis, lebih baik air putih mau.
Nunggu Opa Davin di sini udah cukup aman gak ya?
Ngeri ketahuan sama yang lain.
Bisa-bisa gue disidang lagi kalau ketahuan janjian sama Pak Davin.
Ra, sorry ya udah nunggu lama ya.
Enggak kok, baru aja.
Ayo buruan naik. Ntar dilihat yang lain gimana?
Davin ngapain bawa Rara ya?
Gua gak bakal biarin Davin pergi bawa Rara gitu.
gue harus ngikutin mereka
Ojol susah banget sih dapetnya.
Kayak flash sale tau gak? Susah banget dapetnya.
Ini error kok gak bisa ya?
Lo bisa lepasin gak?
Lo itu ada mulut yang masih berfungsi botol kecap.
Digunain baik-baik, lepasin.
Lo tuh bener-bener jago bikin orang emosi ya.
Gak bisa apa jadi orang normal gitu sehari aja.
Gue salah lagi.
Tadi gue narik-narik lu.
Terus gue udah ngajak lo dengan.
Manis, lembut, penuh perasaan.
Botol kecap, aduh. Kayak Susah banget gitu loh.
Ikutin kemauan perempuan tuh susah banget.
Botol kecap, lo tau gak sih yang susah tuh apa?
Capek lahir batin. Lu tau gak sih kalau lu gak ada kerjaan?
Ya tinggal pulang, gak usah ngisengin orang, kan gampang.
Sehari aja, gue berasa hari.
Gue tuh hampa, gak sempurna.
Gue gak peduli, gue mau pulang.
Botol kecap, gue capek ngomong sama lo, tau gak?
Apa lagi sih?
Lo lupa ya?
Kita itu kan dapat hukuman sama Pak Togar.
Berupa tugas untuk ngebuktiin kalau lu tuh gak bersalah.
Ya gini harus kita mulai dari sekarang, tau gak?
Bener juga kata botol kecap.
Gue harus secepatnya nyari bukti kalau gue gak salah.
Udah mau ke mana?
Gue gak ngerti yang kayak begini soalnya.
Lo tenang aja ya jodoh.
Di sini ada detektif botol kecap.
Jadi semuanya akan aman, nyaman, tenang, terkendali.
Tugas kita yang pertama, langkah kita yang pertama adalah yang pasti ketemu sama Arin di rumah sakit.
Gue udah semangat, masa lu gak semangat sih?
Gak usah pakai sendiri.
Save energy. Aduh.
Bener kayak makainya kalau mau make.
Lu tuh juga harus semangat.
Ini kebukti lu tuh gak salah.
Emang gue gak salah masalahnya.
Iya, makanya jangan lemes.
Lu yang gak bisa sekarang make.